Bisa menghancurkan kamu. Tapi sekarang apa buktinya? Kamu lihat. Kamu lihat. Kamu sudah terkapar nggak berdaya. Bahkan sebentar lagi kamu akan mampus. Mampus. Semuanya karena siapa? Karena siapa? Karena aku.
Orang yang telah dibikin menderita oleh kamu selama hidupnya.
Tangan aku yang akan menghabisi.
Ibu, tapi Bu.
Ibu tolong dong, Bu.
Ibu jangan salah paham dulu.
Amira ke sini cuma pengen ketemu sama Zahira, Bu.
Ibu tahu, tadi Amira ke tempat kejadian.
Dan ternyata gantungan kunci ibu jatuh di tempat kejadian itu, Bu.
Kamu tuh jangan banyak alasan ya.
Ibu kan sudah bilang, gak mungkin gantungan kunci ibu tuh jatuh di sana.
Kalau gantungan kunci ini yang dimaksud Amira.
Jangan-jangan kecelakaan papa ada hubungannya sama ibu gembel itu.
Duh, kok handphone Zaira masih mati?
k sl k capek bantuin
Ganti buat semuanya. Man, kamu lihat Zahira?
Waktu aku pergi dia kan lagi tes darah.
Iya, tapi dia belum sempat tes darah.
Tadi Mesya mau duluan.
Tapi gilirannya Zahira dia nggak ada.
Gak biasa-biasanya dia pergi tanpa pamitan sama nyonya.
Apa jangan-jangan terjadi sesuatu lagi, Nya? Nya.
Ini aku taruh di ruang tunggu ICU. Habis itu aku langsung cari Non Zahira.
kalau ada apa apa nanti aku langsung kabarinnya
Ayo Amira pulang. Ibu Amira.
Amira, kenapa sih kamu ngebantah ibu terus, Amira?
Apalagi untuk menolong si pembunuh itu.
Ya paling nggak izinin Amira buat nyari.
Karena kamu berpikir Zaira sudah nemuin gantungan kunci itu.
Amira, kamu tuh jangan cari alasan ya.
Gara-gara Zahira sudah nemuin gantungan kunci ibu.
Terus kamu bisa nengokin si pembunuh itu.
Tapi nggak kayak gitu sebenarnya.
Diam kamu, Amira.
Ibu nggak mau dengar kebohongan kamu lagi.
Amira, kamu masih di sini?
Apa anak ibu sudah ditemukan?
Dokter bilang keadaan Pak Prabu makin memburuk, Bu.
Kalau tidak segera mendapatkan transfusi darah,
Nyawanya bisa tidak tertolong, Bu.
Nggak bisa dibantu dengan alat atau obat-obat dulu, Sus?
Saya sampai sekarang belum menemukan anak saya.
Itu semua tidak bisa membantu, Bu.
Yang Pak Prabu butuhkan sekarang cuma
pergi ke bukit negeri
Permisi, Bu. Gimana ini? Kenapa Utari dan Amira bisa ada di sini?
Tante, coba tes dari saya aja dulu, Tante. Kalau memang cocok.
Saya bersedia kok nyumbangin darah saya ke Pak Prabu Wijaya.
Dia mau menyumbangkan darahnya buat si Prabu Wijaya?
Apa-apaan sih kamu? Kamu mau nolongin pembunuh itu?
Enggak, Ibu tidak mengizinkan.
Darah yang mengalir di tubuh kamu itu adalah darah ayah kamu.
Enggak, Amira. Ibu tidak mengizinkan kamu menolong si pembunuh itu.
Kalau kamu masih panggil ibu, sekarang ikuti kata-kata ibu.
Aku mohon, Utari.
Biarkan Amira menjalani tes darah.
Suami aku sedang sekarat di dalam sana, Utari.
Terus apa hubungannya dengan Amira? Hah?
Memangnya darahnya suami kamu itu sama dengan darahnya Amira?
Memangnya Amira itu anaknya Prabu Wijaya?
Aku tahu, Tari.
Tapi kamu seorang istri, kan?
Pasti kamu mengerti gimana perasaan aku sebagai seorang istri.
Aku mohon, Utari.
Agar kamu mengizinkan anak kamu menjalani tes darah.
Aku mohon, Utari.
Ini nggak perlu kayak gini, Tante.
Paling nggak izinin Amira buat tes darah itu dulu.
Terserah kamu, Amira.
Kalau kamu masih ngotot untuk jalani tes darah itu.
Palingan juga hasilnya nggak sama dengan penjahat.
Makasih, Utari.
Kalau sampai dia menyumbangkan darahnya buat Prabu Wijaya.
Maka dia akan selamat.
Dan aku terancam.
Karena Prabu pasti tahu aku sudah mencelakakan dia.
Dan dia pasti tidak akan pernah tinggal diam.
Waktu yang tepat.
Kamu lagi sendirian kan, Prabu Wijaya?
Gimana sekarang rasanya, Prabu Wijaya?
Mengatakan kalau aku nggak akan bisa menghancurkan kamu.
Tapi sekarang apa buktinya?
Kamu sudah terkapar.
Bahkan sebentar lagi kamu akan mampus.
Semuanya karena siapa?
Orang yang telah dibikin.
Menderita oleh kamu selama hidupnya.
Yang akan menghabisi.